Beberapa elemen mahasiswa menggelar unjuk rasa di depan kantor DPRD Sumatera Utara Kamis 12 Januari.
Mereka berdemo untuk menolak sejumlah kebijakan yang dinilai menyusahkan rakyat.
Seratusan mahasiswa yang mengatasnamakan Gerakan Mahasiswa Pembebasan Sumatera Utara.
Mendatangi kantor DPRD Sumatera Utara Kamis pagi.
Mereka menyampaikan penolakan atas sejumlah kebijakan pemerintah yang dinilai menyusahkan rakyat.
Di antaranya kenaikan harga bahan bakar minyak, tarif listrik, dan tarif penerbitan STNK dan BPKB.
Mereka meminta agar para wakil rakyat di DPRD Sumatera Utara menyampaikan aspirasi tersebut kepada pemerintah pusat.
Unjuk rasa menentang berbagai kebijakan pemerintah juga dilakukan mahasiswa di Surabaya.
Sasaran mereka adalah kantor Gubernur Jawa Timur.
Meski estimasi jumlah pengunjuk rasa tidak banyak, polisi tetap memblokade.
Akses masuk kantor gubernur menggunakan kawat berduri.
Mobil water cannon dan anjing pelacak juga disiagakan polisi.
Unjuk rasa bertajuk Bela Rakyat 121 itu menuntut transparansi dan keberpihakan pemerintah Joko Widodo kepada rakyat.
Satu di antara poin tuntutan adalah penolakan atas kenaikan tarif listrik.
Aparat keamanan gabungan berjaga-jaga di sekitar Istana Merdeka Jakarta menjelang unjuk rasa yang akan dilakukan.
Mahasiswa di seluruh Indonesia. Lebih dari 300 aparat gabungan dari Polda Metro Jaya, TNI, dan Mabes Polri disiagakan untuk pengamanan unjuk rasa mahasiswa hari ini.
Unjuk rasa meminta penurunan harga bahan pokok dan sejumlah tarif seperti listrik ini akan dilakukan sekitar 1.000 mahasiswa.
Aksi pun dilakukan dari patung Arjuna Wiwaha atau patung kuda dan berakhir di depan Istana Merdeka.
Informasi terkait unjuk rasa di Jakarta, kami sudah terhubung dengan Maria Sarjana di kawasan Medan Merdeka, Jakarta.
Maria, saat ini bagaimana situasi pantauan Anda siang hari ini? Terlihat di belakang Anda sudah banyak kerumunan mahasiswa.
Apakah memang masa sudah mulai berkumpul di sekitar tempat Anda melaporkan?
Ya, Yuda, seperti yang Anda lihat saat ini,
Ini adalah masa aksi atau mahasiswa yang sedang mencoba untuk masuk.
Begitu ke area Jalan Medan Merdeka ke arah istana, dan ini adalah pagar betis yang dilakukan oleh pihak Kepolisian Republik Indonesia.
Yang ingin diterobos oleh para mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh DKI Jakarta.
Mereka ini datang, Yuda, dari berbagai universitas di Jakarta dengan tuntutan untuk menurunkan sejumlah tarif.
Yang memang dinaikkan oleh pemerintah Presiden Joko Widodo seperti tarif listrik untuk 900 voltase yang subsidinya sudah dicabut oleh pemerintah.
Dan kemudian juga untuk menurunkan kenaikan dari tarif administrasi dalam kepengurusan surat tanda nomor kendaraan atau STNK dan juga berikut BPKB.
Dan jika ini Anda melihat, ini adalah upaya dari para mahasiswa.
Untuk lebih dekat ke Istana Merdeka, karena seperti yang kami dengarkan dari orasi pimpinan massa aksi menyatakan bahwa mereka sebetulnya ingin bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk langsung menyampaikan aspirasi mereka mengenai tiga hal tadi, Yuda, yaitu mengenai turunnya tarif dari listrik 900 voltase yang dianggap ini memberatkan rakyat kecil.
Karena memang kebanyakan masyarakat di Indonesia masih menggunakan 900 voltase dan kemudian untuk menyetarakan harga bahan bakar minyak dikembalikan pengukuran harganya, Yuda, seperti pada masa dahulu, tidak mengikuti harga pasar seperti yang saat ini sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Dan ini Anda bisa menyaksikan, Yuda, ini adalah gambar dari fotojurnalis CNN Indonesia Fordanto Bimantoro yang akan menunjukkan kepada Anda.
Bagaimana situasi terkini saat ini, yaitu di mana para mahasiswa ini sudah mulai ingin masuk ke wilayah terdekat dengan Istana Merdeka.
Dan jika Anda juga bisa melihat di samping saya ini adalah kerumunan para warga sekitar dan juga wartawan serta pihak kepolisian yang ingin juga menyaksikan bagaimana aksi para mahasiswa hari ini.
Seharusnya mereka ini datang pada pukul
10 waktu Indonesia bagian Barat, namun baru saja sekitar pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat kami melihat mereka berkumpul di sekitar Istana Merdeka ini.
Dan lagi Yuda, Anda juga masih bisa melihat, saya ajak Anda untuk melihat ini bagaimana para mahasiswa mulai kembali berdatangan dari universitas yang berbeda.
Mereka ada lagi yang bergabung saat ini dan jumlah diperkirakan dari pihak kepolisian mencapai 750 hingga 1.000.
Orang mahasiswa yang akan menyampaikan aspirasi.
Yuda, memang kekuatan mahasiswa kita juga ingat bahwa pernah terjadi di tahun 1998 di mana mereka juga pernah menyuarakan aspirasi-aspirasi mereka dan mengakibatkan tumbangnya Orde Baru.
Tetapi kali ini Yuda, tadi kami juga sempat berbincang dengan salah satu dari wakil dari para mahasiswa.
Mereka juga menyatakan sebetulnya mereka hanya ingin menurunkan harga-harga yang saat ini tengah melambung tinggi seperti.
Dan juga cabai yang bahkan mencapai ratusan ribu.
Mereka menyuarakan untuk mengembalikan kaidah-kaidah atau harga-harga ini sehingga masyarakat bisa hidup lebih sejahtera.
Yuda, saya ingin mengajak Anda lebih dekat sebetulnya untuk ke masa aksi di sini.
Untuk bisa sedikit berbincang sebetulnya apalagi yang mereka inginkan selain bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Memang di sini pengawalan dari pihak kepolisian cukup ketat.
Atau diamankan sekitar lebih dari 300 pihak aparat kepolisian atau aparat gabungan dari Polda Metro Jaya maupun Mabes Polri.
Ini saya akan berbicara dengan salah satu masa aksi.
Mas Ilham, apa sih sebetulnya yang juga Anda dan teman-teman Anda suarakan saat ini?
Saya menolak dengan adanya peraturan.
Untuk trotoar 60.
Harga tarif listrik.
Peraturan 60 tahun 2016.
Apakah Anda sudah mengecek ke Polda Metro Jaya apa saja yang naik kemudian?
Kurang lebih saya sudah melaksanakan kepada ketua BEM saya.
Selebihnya saya cuma ikut.
Apakah sudah pernah mengecek ke Polda Metro Jaya kenaikan tarifnya, Mas?
Sudah, dari Ketua BEM sendiri.
Yang Anda tahu berapa kenaikan?
Iya, tadi kami juga sempat menanyakan.
Apa sebetulnya yang dipahami?
Memahami dari PP atau Peraturan Pemerintah 60 tahun 2016.
Di mana kenaikan ada mengenai tarif administratif pembuatan surat tanda nomor kendaraan dan juga BPKB.
Ini tarif administratif saja, tapi Yuda, yang naik bukan pajak yang naik.
Dan kami juga sudah melakukan konfirmasi terhadap Polda Metro Jaya.
Bahwa memang yang naik ini hanya sekitar dari Rp50.000 menjadi Rp100.000.
Dan kemudian memang ini memicu berbagai tanggapan dari masyarakat.
Pro dan kontra, dan mahasiswa kali ini menyuarakan ketidaksetujuan mereka dengan kenaikan ini.
Karena dianggap cukup memberatkan oleh masyarakat.
Ya, kalau kita bicara mengenai kemacetan, kemudian kesiapan dari aparat sendiri.
Tadi kami mendapatkan informasi ada kurang lebih 300 aparat gabungan disiagakan untuk mengawal.
Awal aksi para mahasiswa hari ini.
Lalu bagaimana pantauan Maria sendiri di lapangan?
Apakah memang terlihat ada water cannon?
Ataukah terlihat barikade aparat kepolisian maupun aparat gabungan yang cukup lumayan ketat di kawasan Medan Merdeka hingga sore hari ini?
Jangan sampai dikotori gerakan kita, karena kita adalah gerakan rakyat. Gerakan kita gerakan.
Tamang.
Ya.
Ya, Maria, Anda bisa mendengar suara saya cukup jelas?
Yuda, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan baik.
Tetapi jika boleh saya gambarkan situasi saat ini.
Fotojurnalis CNN Indonesia akan memberikan kepada Anda gambar saat ini.
Ini adalah garis betis yang diberikan oleh mahasiswa supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Maksudnya provokasi dari pihak-pihak tertentu, dan mereka juga sadar betul bahwa harus menjaga aksi ini dengan damai.
Sehingga aspirasi mereka juga bisa didengar dengan baik oleh pemerintah.
Kepada Anda, Yuda.
Baik, Maria Sarjana, terima kasih untuk informasi Anda.
Selamat bertugas dan tetap berhati-hati di lapangan.